Om terpaksa untuk melakukan itu semua.
Demi menutupi sesuatu tentang Jessica.
yang menurut saya harus dibenci
Orang yang sudah menabrak Om Irfan dan Mama Sofia.
Seperti kamu membenci Andin.
Andin membunuh adik kandung kamu.
Tanpa kamu harus menyelidikinya terlebih dahulu.
Benci sama kamu dan keluarga kamu.
Itu gak akan hidupin kakak saya.
Saya pengen kok lihat kalian bahagia.
Aku Jessie, Mbak.
Akhirnya bisa ketemu sama Mbak.
Kok beda ya?
Aku Andin, salam kenal ya.
Kamu sibuk di sana?
Iya nih, aku lagi ada project di sini, Mbak.
Karena di sana udah malam.
Kamu istirahat ya. Good night.
Ini bukan Jessy yang di video call sama aku kayaknya.
Iya Mbak, aku Jessie.
Ini seperti Jesse yang pertama aku lihat di foto.
Tapi bukannya Mirvan bilang kalau Jessy habis operasi hidung.
Dan wajahnya berubah.
Kok ini gak berubah?
Mama bingung ya?
Tunggu, tunggu. Wajah ini aku juga pernah melihatnya di.
Nah, kalau yang ini.
Ini Neneng kan?
Ini Jessica, dia sahabat gue.
Iya bener, di foto yang ditunjukin Elsa.
Dia mirip sama temannya Elsa.
Beda sama yang di foto. Mana ya?
Udah kenal.
Akhirnya kan sama Jesse.
Kalau udah kenal jadi.
Om gak perlu repot-repot lagi ngenalin kalian.
Andin, Jesse, Jesse, Andin.
Sayang, kamu mau bantu Leni sama Yayu bikinin sarapan buat kita?
Kita sarapan bareng ya pagi ini.
Rena mau bantuin Tante Jessy nya bikinin sarapan?
Mbak Andin, kalau gitu aku izin.

Aku ya?
Kamu.
Kamu.
Aku mau lihat Jesse yang tadi beda dengan Jesse waktu video call.
Jadi yang bener yang mana?
Ada yang video call.
Barusan kamu temui.
Video call sama aku siapa?
Jadi om bohong sama aku?
Om terpaksa untuk melakukan itu semua.
Demi menutupi sesuatu tentang Jessica.